Kita nggak? Ya enggak lah, Pak, lagi syuting di taman depan. Pak, mau ngapain lagi? Kan belum dikunci rumahnya.
Jagoan mah nggak usah dikunci. Ntar keburu.
mau saya pakai minyak rambut ngapain sih
Ke sana. Gua pakai minyak rambut dulu biar rapi. Eh, Pak, Pak, Pak. Gak ada tempat lainnya. Pak, Pak, udah lah, Pak, nggak usah pakai minyak rambut, ngapain sih? Eh, gua kan mau ketemu artis favorit gua.
Kan harus keren.
Aduh, gawat nih kalau Maya masih dalam kamar.
Ya Pak, tapi kan kalau kayak gitu udah keren, Pak.
Nggak usah pakai minyak rambut.
Nggak usah lah, udah gitu aja.
Lu ngomong kenceng banget, pakai teriak-teriak.
Emang gue budek apa?
Kenapa sih?
Gua mau cari minyak rambut.
Pak, gue tuh mau ketemu Manohara.
Apa Maya udah berhasil ngambil tes itu ya?
Keren kan gue?
Iya, keren, Pak.
Naik gajah diserbu belalang.
Ini rumah atau tempat
Ayo, Bang.
Kenapa sih?
Aku ingin buat pesta untuk Lara, Ma.
Peresmian Lara menjadi anak aku.
Nggak ada pesta-pestaan.
Jamu kuat diminum nenek-nenek peot.
Ada pesta buat anak idiot.
mama nggak setuju
Mama pokoknya nggak setuju.
Kayak begituan aja.
Nggak pantas dipestain.
Ngapain sih kamu ngelakuin ini semua, Sat?
Kamu mau Lara semakin dibenci.
Hah? Lo bikin pesta buat Lara?
Peresmian Lara jadi anak gue.
Lara jadi anaknya Om Satria.
Wah, berarti kita saudara dong.
Seneng banget, Lara.
Juga senang.
Bubar, bubar.
Gak ada yang bisa batalin pesta ini.
Pesta ini aku buat untuk Lara, bukan untuk Mama.
Aku cuma ingin ngebahagiain Lara.
Pesta ini akan tetap jalan.
Gak ada yang bisa batalin.
Sekalipun itu kamu.
Sebetulnya niat Satria itu baik, Ndre.
Tapi gimana kalau nenek sampai tahu?
Belum nemu juga.
Belum kan tadi bapak kamu masuk.
Gimana aku mau cari?
Kamu cari dong.
Aku nggak ketemu.
Dia lagi di taman depan.
Aku bohong aja ke dia.
Padahal nggak ada.
ھەئە. Ya Allah.
Lu mau nyolong lu ya? Hah? Pak, Pak, Pak, Pak. Eh, Bapak, Bapak apaan sih, Bapak?
Papa nggak boleh kasar.
Lu anak buahnya Andre kan? Hah? Lu disuruh
Bapak itu udah cukup nyakitin hati Mas Andre.
Bapak sadar dong, Bapak itu siapa?
Bapak itu bapak kandungnya Mas Andre sendiri.
Gak usah ngajarin gua lo.
Kau pergi bawa itu, Mai.
Mai.
Pergi.
Cepet, Pak.
Bukan anak sendiri.
Mana tuh anak?
Lihat ya.
Pakai pesta party.
Peresmian pengangkatan Lara menjadi anak aku.